Sekarang kita latihan lagi ya. Ikuti aku. Ayo, keluarkan ya suaranya ya, yang kencang.
Bagaimana kalau begini saja ya?
Lilis, ayo, bagaimana kalau kita kurangi saja pemainnya?
Iya, jadi Lilis itu ceritanya.
Ah, Lilis, kau ceritanya jadi anak bandel ya di drama ini.
Gak mau, nanti aku tidak disukai sama Allah. Terus aku bisa dibenci sama orang-orang. Ih.
Lilis, kau itu bandel cuma di dalam drama saja.
Enggak, aku nggak mau sholat.
Eh, Lilis, emangnya sholat itu apa susahnya sih?
Kenapa kau malas-malasan?
Astagfirullahaladzim, Butet. Kamu nggak boleh marahin Lilis kayak gitu.
Kalau ngasih tahu harus dengan lemah lembut, baik-baik.
Afwan, tapi Ustazah, kita ini cuma lagi latihan drama.
Pementasan tema Isra Mi'raj.
Nah, iya gitu, Ustazah.
Maaf Ustazah nggak tahu.
Ustazah Nuyuh lagi apa?
Ustazah Nurul, apakah Ustazah mau di cerita ini Ustazah itu jadi uminya Lilis?
Ustazah.
Tentu aja mau dong.
Kalau Ustazah Nuyuy jadi uminya Lilis, Ustadz Musa yang mulia dasantun ini cocok banget tuh jadi abinya Lilis.
Ustadz, di dalam drama kami ini ceritanya bapaknya si Lilis itu kena azab kesambar geledek.
Gak jadi deh kalau gitu.
ya ustadz mau ke depan dulu ya ada keperluan lain ya assalamualaikum
Terima kasih ya, Kak.
Ya gak apa-apa, tadi kan kuat.
Ya udah Bu, kita pamitan dulu, Bu. Kita mau ngembaliin dulu sepedanya.
Ya Bu, terima kasih juga. Oe udah dikasih kertas buat hias sepeda Oe juga.
Justru ibu yang terima kasih sama kalian berdua. Berkat kalian berdua, sepeda Valdi anak ibu jadi bagus. Ya kan, sayang?
Ayo dipakai sayang.
Yaudah, Bu, kita jalan dulu ya, Bu.
Udah, kamu diam, nanti biar kakak yang cari sepedanya ya.
Tadi kamu kejar sampai mana?
Sampai ujung kampung, Bu, tapi mereka ngilang gitu aja.
Nah, itu sepedanya.
Akhirnya balik juga. Capek kan bawa lari sepeda curian?
Sebenarnya kirain kita ini sepeda kita.
Eh, pas di tengah jalan kita baru nggak tuh.
Oh, ternyata ini bukan sepeda kita.
Makanya kita ke sini mau balikin dan mau minta maaf.
Sudah, Sofia, mereka cuma salah paham aja kok.
Ya, sekali lagi Haikal minta maaf ya.
Oh, minta maaf.
Sepertinya kalian ini anak-anak pesantren ya?
Iya, Bu, kita orang dari Kunanta.
Ya nak, salam ya buat ustadz kalian.
Yaudah, kita pamitan dulu ya, Bu.
Wah, sepedanya bagus nih, Kak.
Iya, sepedanya bagus ya.
Akhirnya selesai juga.
Ini membuktikan kalau kalian bekerja sama dengan baik dan bersungguh sungguh.
Insya Allah apa pun bisa kalian raih dengan baik ya.
Lihat nih, sepeda hasil karya kita.
Keren kan? Bagus kan?
Ih, terbaik dari terbalik.
Karena sepeda ini emang sungguh tidak ada duanya.
Keren dari sisi apa?
Orang ini hiasannya dibuatin sama Ustadz Ridwan aja bangga.
Ngaku-ngakunya sih bikinan sendiri ya.
Eh, nggak taunya dibikinin sama orang lain.
Iya, menurut aku sih ya harusnya kalian malu dong.
Eh, kita juga bikin kali.
Ya, enak aja.
Kita pasti paling yang ter the best, terbagus, teroke.
Terus Mas Bolo gitu.
Masalah buat lo.
eh jangan jangan
Cukup, cukup.
Cukup, cukup. Apa sih?
Cukup, cukup, cukup semuanya ya.
Kenapa sih kalian tuh suka banget yang namanya bertengkar?
Padahal kan sesama orang itu tidak boleh saling berantem.
Tidak boleh saling bertengkar.
Apalagi sesama muslim.
Sobri tuh duluan tuh.
Pakai pamer-pamer segala.
Pokoknya Sobri lihat aja ya.
Besok pasti pertunjukan kita tuh paling bagus.
Pertunjukannya Amelia dong.
Daripada sepeda kayak gini nggak level.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Datang bikin rusuh.
Udah, kalian tuh sabar ya.
Allah berfirman di dalam surat Al-Imran ayat 140.
Itu mencintai orang-orang yang sabar.
Nah, kalian mau nggak dicintai sama Allah?
Mau dong, Ustaz.
Makanya kalian harus selalu sah.
Ikuti aku untuk melatih vokal kalian ya.
Bagus, sekali lagi.
Eh, kalian lagi pada ngapain sih?
Mpok lihat lagi seru-seru banget ini.
Kita itu lagi latihan pernapasan biar vokal kita tuh lebih bagus.
Oh, latihan pernapasan vokal yang buat drama-drama itu ya?
Sebenarnya boleh sih, Mpok.
Soalnya dari pertama itu Butet sudah pilih Mpok Siti karena lebih keibuan.
Lilis jangan nakal ya.
Cocok banget jadi ibunya Lilis.
Kalau masalah izin itu urusan belakang.
Sekarang kita latihan lagi ya.
Ayo keluarkan ya suaranya ya, yang kencang.
Sakit.
Ayo kita kejar si Haikal ya.
Tibang mau ikutan drama aja sampai kayak begini.
Seperti kendaraan buruk yang dikendarai oleh.
Baginda Rasulullah dengan kecepatan cahaya.